Jemaah pondok pesantren dan warga perbatasan Jember Bondowoso Minggu pagi memenuhi Masjid.
Sekitar Pondok Pesantren Salafiyah Syafi'iyah di Desa Suger Kidul, Kecamatan Jelbuk, Jember, Jawa Timur.
Mereka melakukan sholat Idul Fitri lebih awal setelah melaksanakan ibadah puasa lebih awal.
Perhitungan mereka mengacu kepada kitab Nazatul Majalis karangan Syekh Abdurrahman Asyufuri.
Syafi'i. Kurang lebih kalau untuk desa Sukokidul kurang 2.000-an lah. Total kan 3.000, jadi tidak ada yang
Banyak yang dari luar. Ya, banyak yang dari luar lagi. Ini memang sudah tradisi ya.
Iya, sudah tradisi. Sejauh ini landai-landai aja, sudah mengikuti protokol kesehatannya juga sudah kita.
Sampaikan kemarin, jadi mudah-mudahan sampai sekarang ini sudah berjalan lancar.
Memang sudah tradisi ya, benar? Ya, sudah mulai turun-turun dari sepuhnya. Jemaah Tarekat Naksabandiah.
Musola Baitul Makmur di Kampung Binuang, Kelurahan Kampung Dalam, Kecamatan Pauh, Padang, Sumatera Barat.
Juga menggelar sholat Idul Fitri Minggu pagi. Hari ini jemaah Tarekat Naksabandiah selesai melakukan.
Puasa selama 30 hari. Penetapan 1 Syawal dilakukan berdasarkan hisab dan rukyat atau
penghitungan berdasarkan jatuhnya ramadan dan jumatnya yang lalu diperlukan oleh para penghitungan
Idul Fitri pada tahun lalu. Metode penghitungan ini telah mereka lakukan sejak dulu. Kalau dasarnya.
Kalau kitabnya kitab Munjid, kitab Ar-Rahmah. Jadi tentu kita berdasarkan hisab dan rukyat. 1 Syawal diperingati.
Jumaah Naksabandiah di Kota Padang, Pariaman, Solok, dan berbagai daerah di Sumatera Barat. Tim Liputan CNN Indonesia.